Nah, masalahnya di mana?
Ya Allah, Ndra.
Lu tell me banget sih jadi orang.
Kalau kita sama Selvi itu kakak adik.
Berarti bapaknya Selvi itu papa.
Kak. Atau sebaliknya.
Kita anak Pak Muhyiddin.
Gue jadi takut sekarang.
Gue kirain mobil lo dijual.
Lihat, lihat sini yuk, masuk, masuk.
Bawa ke belakang.
Guntur lebih aktif di kegiatan ekstrakurikuler, Pak.
Dan kecanduan HP itu.
Penyakit, Pak Rijal.
Semoga Guntur lekas sembuh, Pak Haji.
Kalau sudah selesai kerjaannya.
Saya tunggu di ruangan ya.
saya tunggu ya pak
Buru-buru aja sih lu.
Jack.
Baru satu.
Kamu kenapa sih?
Aku percaya sama omongan kamu.
Semalam aku ngobrol sama ibu.
Dan kesimpulannya dari obrolan itu.
Kesimpulannya kenapa bapak sama ibu gak setuju sama hubungan kita karena.
Selfie Indah Permatasari dengan Kicit.
Lu tuh jangan sembarangan sama si Kicit.
Lu mau tahu?
Sawangan separo itu punya dia.
Ya Allah, Nya, tapi kan yang mudaan dikit kek, mudaannya.
Gue kasih tahu sama lo ya.
Kalau si Empi tuh nikahnya sama si Kicit.
Dia lagi nyari bini keempat.
Si Impi kan anak nih satu-satunya.
Masa dijadiin madu?
Lu tuh salah.
Bini terakhir, ngebadu 3 orang.
Bini keempat. Jadi yang terakhir.
Gak bakalan dimadu.
Dari pagi kagak kelihatan.
Ke Pasar Rebo.
Ada tiang listrik rubuh.
Buat ngisi acara Isra Mi'raj.
Kirain namanya kondang.
Budgetnya 500 ribu.
Ustadz kondang gope.
Makanya kita disuruh nyari.
Kalau ada mah dari tadi udah ketemu.
Lu kapan sih pinternya?
Syukur deh kalau lo udah tahu.
Kalau kita itu kakak adik.
Ya enggak lah.
Dia pulang, dia mau nanya ke orang tuanya.
Ya harus gitulah.
Kalau gua nih.
Digituin sama orang.
Masalahnya di mana?
Ya Allah, Ndra.
Lu tell me banget sih jadi orang.
Kalau kita sama Selvi itu kakak adik.
Berarti bapaknya Selvi itu papa.
Kita anak Pak Muhyiddin.